Sudah berapa hari kamu tulis surat ini?
Setahun. Puas lu.
Tidak mungkin, kamu bohong.
Abang ngapain bawa golok? Abang mau ngambil kelapa muda, Neng.
Nanti dibikin es kelapa muda ya.
Pakai gula merah.
Emak juga mau, Bah.
Emeh benci sama Ogut, ding.
Benci itu artinya benar-benar cinta.
Mungkin gak ye omongan si Oding itu bener.
Siapa tahu dia bener.
Ogut gak mau sendirian kayak gini.
Nikah.
sini pikirin aja deh
Sama siapa?
Kamu mau usaha ayam petelur?
Tidak mungkin main-main.
Hobi itu modal awal yang bagus.
Tapi itu tidak cukup.
Harus dilengkapi dengan ilmu.
Hobi dan ilmu juga tidak cukup.
Harus dilengkapi dengan keseriusan dan kerja keras.
Bapak teh ngomongnya jangan marah-marah gitu atuh, Pak.
Bapak tidak marah, Bu.
Ngomong aja baik baik.
Kemet kegiatannya apa sih, Ros?
Selain luntang lantung maksud bapak kamu.
Kemet mau buka usaha ayam petelur, Pak, Mak.
Itu mah namanya bukan usaha.
Semua orang di Cibarengkok pelihara ayam.
Kita juga punya ayam.
Tiap malam tidur di atas pohon.
Kemet mau pelihara banyak, Pak.
Ayam kita ada 10 ekor lebih.
Masih kurang banyak.
udah rasa turut luar biasa boys
Tuk.

Ogut udah grogi.
Jangan diem aja.
Ya begitu apanya, Pak?
Gak ada ujung pangkalnya.
Ya begitu apanya?
Ini kan baru awalan, Bu.
Jadi selain hobi.
Ilmu dan kerja keras.
Kita harus berdoa.
Di balai latihan pemuda.
Biasanya ada macam-macam pelatihan.
Ada pelatihan pertanian.
Bapak tidak marah, Bu.
Mata ibu ngeliatnya ke bapak terus.
Besok Kemet ke balai pelatihan pemuda.
Kamu harus ikut pelatihan, Met.
Ke tempat encup ya, Pak, Bu.
Semua perempuan itu pecemburu.
ibu liat dia dari cara melihat foto tadi siang
Ibu lihat dia dari cara melihat foto tadi siang.
Kalau kamu sayang sama dia, kamu serius sama dia, kamu tuh jangan macam-macam.
Iya, pasti, Bu.
Iya pasti, insya Allah, Bu.
Bapak mau ke mana? Ibu belum selesai bicara.
Bapak nggak akan ke mana-mana, Bu. Mau duduk di sini?
Untuk awalnya, Aa Kemet pelihara 1.000 ayam petelur, Mak. Pak.
1000 ekor, paling banyak juga yang bertelur 5 ekor.
Kalau ayamnya ada 1.000 ekor, setiap hari paling sedikit 500 telurnya, Pak.
Iya, mana mungkin. Begitu ayamnya ngeliat si Kemet, malas mereka bertelur.
Ternyata Eros itu tidak mata duitan.
Iya, Bu. Bapak salah menilai. Bapak sangka Eros perempuan mata duitan.
Ibu yang menyangka, bukan bapak.
Lupa, lupa. Bilang aja ngeledek ibu.
Kebetulan lu dateng, Met.
Oh, pasti betul.
Kebetulan maksud Ogut.
Betul, tidak pernah kebetulan.
terserah lu aja deh

bener rasanya gua jadi sharing uratnya

Puas lu.
Kamu bohong.
tresnya udah apa
Salah tuh tulisannya, Cup. Tah.
L-nya teh dua.
Tadi Ogut udah nulis begitu, Met.
Si Oding bilang begini.
Makanya kalau sudah begitu jangan begini.
Akhirnya jadi begitu begini.
Pelihara ayam petelur.
Telurnya dibawa pakai sepeda.
Telurnya pecah semua.
Suara Ajat, Pak.
Iya, Mak, suara Ajat.
Ngapain si Ajat ke sini?
Mak, mak, mak, mak, bapak aja ya.
Bapak aja, Mak.